Dia tuh mata keranjang tahu.
Bata keranjang bagaimana?
Ya Pak Kohar kalau nggak perempuan cantik.
Kasihan ya istrinya ya.
Oh. Lihat tuh si Mirna.
Udah kembali, Mirna.
Alhamdulillah, Bu, saya juga senang bisa ketemu warga di sini.
Sekarang saya jualan buah. Saya tinggal sama ibu saya.
Ala Yasin Habibillah.
Woi, berhenti nggak? Suruh mereka berhenti.
Ya Allah, Mas.
Itu kan anak panti asuhan yang lagi latihan marawis.
Ini aku lagi bikin laporan keuangan loh.
Ngapain mereka latihan di situ sih ya?
Mas itu pusing bukan karena bikin laporan keuangan.
Aku tahu Mas itu pusing karena Mas pakai uang desa kan.
Ini apa sih ini?
Ada apa ini, Pak Kohar?
Dia anak Bu Yani.
Baru pindah ke desa kita.
Semenjak suaminya meninggal.
Saya belum laporan kalau saya mau tinggal di sini.
Insya Allah saya mau tinggal di sini sama ibu saya.
Cantik.
Cantik sekali.
Dia.
Dan dia sudah janda.
Keluar.
Ibu Pak Kohar sekarat.
Ibu.
Baik, yang amanah, seperti bapak kamu.
Tanah yang di dekat rumah kita sudah diwakafkan buat panti asuhan anak yatim piatu.
Jangan diapa-apain lagi.
Iya, Bu, iya. Ibu kenapa khawatir tanahnya Kohar jual?
Itu amanah bapak kamu sebagai amal jariah kami, nak.
Kohar nggak akan jual tanahnya.
Dan jadi panti asuhan kayak gini? Hah?
Mas, ini kan tanah amanah dari kedua orang tua kamu, Mas.
Kasian nanti anak yatim mau tinggal di mana?
NJOP tanah di sini udah mahal loh.
Tanah di sini 500 meter.
Dan satu meternya sekarang 4 juta.
Bayangin, 4 juta kali 500 meter.
Kaya kita nih kalau tanah kita jual.
Tanah ini tuh amanah dari kedua orang tua kamu, Mas.
Gak bisa dijual.
Kami itu sudah berjanji, Mas.
Ayo anak-anak, kalian harus semangat mengajinya.
Karena belajar ilmu agama itu sangat mulia.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Berkah ya, Bu Mirna.
Saya juga senang banget, Pak Ustadz.
Bisa berdekatan dengan anak-anak yatim.
Kata juga suka, Ustadz.
Tata punya teman banyak di sini.
Di panti asuhan ini memang tidak banyak penghuninya.
Tetapi mereka sangat bersyukur bisa berada di sini.
Karena mereka sudah yatim piatu.
Dan tempat ini adalah wakaf dari ayahnya Pak Kohar.
Kepala desa kita.
Sudah 5 tahun berdiri.
Oh gitu ya.
Karena dulu waktu saya berangkat ke Kalimantan.
Ikut almarhum suami saya.
Panti ini belum ada, Pak Ustadz.
Ibu yang membantu panti asuhan ini.
Sebatas kemampuan Ibu.
Berarti mulai sekarang kita sama-sama ya, Bu.
Mengabdikan hidup kita.
Untuk anak-anak yatim.
Hati-hati lo sama Pak Kohar.
Emang kenapa dengan Pak Kohar?
Dia tuh mata keranjang tahu.
Ya Pak Kohar kalau nggak perempuan cantik.
Kasihan ya istrinya ya.
Lihat tuh, si Mirna.
Udah kembali, Mirna.
Saya juga senang bisa ketemu warga di sini.
Sekarang saya jualan buah.
Cantik ya.
Mirna, saya.
Turut prihatin ya. Iya, Bu. Mas Arya meninggal.
Kecelakaan.
Kamu tuh janda cantik.
Makanya jadi suami itu harus bisa galak sama istri.
Jangan sampai istri berani sama suami.
Contoh, ini saya, Kohar.
Mana ada istri saya berani sama saya di rumah.
Enggak sama sekali.
Semoga dagangan Ibu laku ya, Bu.
Jangan lupa berdoa dan sedekah, sayang.
Itu kan si Mirna.
Kembang desa kita dulu.
Memang dia sudah balik ke kampung kita?
Cantik-cantik mau jualan.
Boleh nggak Tata beli kambing buat kurban tahun depan?
Mulai hari ini kita sisihkan dari hasil jualan kita ya.
Terus kita tabung buat kurban tahun depan.
Dan dia sudah janda.
Ya itu tadi yang saya bilang.
Suami harus bisa tegas.
Kalau enggak, istri akan melawan kita terus.
Bu Mirna, beli buahnya sekilo, buah jeruk.
Saya juga ya, Bu, payanya satu.
Ini jeruknya seger-seger, Bu.
ada yang lain